Perkembangan gawai yang semakin canggih membuat game semakin dinikmati pengguna ponsel pintar.
Dari jumlah total pengguna internet atau sekitar 6 juta orang.
Kepopuleran game Indonesia pun mampu menyaingi game buatan luar negeri di pasar dunia.
Beberapa game Indonesia yang sempat merajai lima besar top free games di pertengahan tahun 2016.
Di antaranya tahu bulat, tebak gambar, dan GoFood Express. Ah, kenyang.
Rata-rata game tersebut diunduh sebanyak 1 juta kali.
Di balik kesuksesan sebuah game, dibutuhkan kerja keras dan ketekunan para penciptanya.
Yang memakan waktu hingga berbulan-bulan.
Kan pasti banyak nih yang penasaran sebenarnya gimana sih sebuah game itu dibuat gitu.
Terus kayak tahapan-tahapannya itu apa aja sampai akhirnya.
Biasanya kalau kita mulai dari market research, kita lihat dulu game-game apa sih yang sekarang lagi populer.
dan game game apa yang kita bisa buat
Karena memang scope-nya itu kan buat smartphone.
Kita nggak bisa buat game-game yang terlalu lama karena nanti sebagai tim juga akan boring.
Tapi juga nggak bisa bikin game yang sembarangan tanpa melihat research.
Karena nanti downloadnya juga akan berkurang.
Jadi kita lihat dari situ, baru kita tentukan temanya sesuai yang kita bisa.
Lalu kita kumpulkan timnya, timnya misalnya satu tim itu biasa 4 orang.
Kita godok idenya, setelah itu kita bikin prototype.
Prototipe itu biasanya 1 sampai 2 minggu.
Kalau sudah oke, kita approve, baru kita bikin lanjut dari pre-production menjadi production.
Jadi biasanya lamanya 2 sampai 3 bulan.
Setelah game tersebut dirilis di Google Play Store dan App Store.
Game tersebut akan memasuki proses revisi berdasarkan kritik maupun reaksi konsumen.
Dalam beberapa waktu, divisi analis akan menilai kesuksesan game tersebut.
Fokus penilaian meliputi rating, jumlah unduh, dan pendapatan.
Walaupun pasar game ponsel di Indonesia besar, mencapai 25 juta dolar AS per tahun.
Profesi pencipta game di Indonesia masih kurang diminati.
Jika Anda seorang pecinta game, memiliki kreativitas tinggi, dan kaya akan terobosan-terobosan baru,
Sudah saatnya Anda beralih dari seorang penikmat game menjadi game creator atau game developer.
Tidak hanya menghasilkan pundi-pundi uang yang fantastis,
Anda juga bisa berbangga karena turut memajukan industri kreatif Indonesia.